Ayah, ayah dengar kan aku ngomong barusan apa?
Maaf, tapi buat apa ya?
Saya ada hadiah buat ayah kalian.
Itu kita lihat aja besok.
Tapi maaf sebelumnya.
Sejak ayah kami buta,
Ayah itu hampir nggak pernah mau keluar rumah.
Ayah kalian buta.
Iya, Pak. Sup.
Yusuf maksud saya.
Kalau gitu sampai besok. Jangan sampai telat ya.
Ya udah kalau gitu kalian bisa tinggal di ruangan.
ya udah diam playing time
Ayah, aku ada kabar gembira nih, Ayah. Kalau akhirnya aku udah bisa ketemu sama papa kandung aku.
Dan besok kita udah janjian untuk ketemu di kantor.
Udah puluhan tahun ya. Aku nggak kebayang gimana rasanya.
Udah lama banget aku pendam rasa kangen aku sama papa kandung aku.
Aku cuma bisa bilang terima kasih banyak ya.
Karena ayah udah ambil aku jadi anak angkat.
Kalau bukan karena ayah, aku nggak tahu gimana nasib aku di jalanan.
Ayah, ayah dengar kan aku ngomong barusan apa?
Ayah, jangan pergi ya.
Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosa ayahku.
Lapangkanlah kuburnya.
Terangilah kuburnya dengan cahaya.
Mudahlah segala pertanyaan-pertanyaan dia sama malaikat.
Berilah kami semua keselamatan dan kesehatan yang baik.
Pak, kalau boleh tahu, Pak, ini makamnya siapa ya?
Dia meninggal ketika melahirkan anak saya.
Yusuf hidup sampai kelas 3 SD.
Hidup kan dijalani. Andai bisa ku mengulang waktu hilang dan terbuang. Bukannya saya mau mengganggu ataupun ikut campur.
Tapi saya bisa pastikan anak Bapak Yusuf itu masih hidup.
Dan sebentar lagi Bapak akan ketemu dengannya.
Ini.
Masuk, silakan masuk.
Ada tamu istimewa nih, Pak Bos.
Suruh mereka semua masuk.
Ini kami bawa ada istri saya, Dewi.
Gimana kondisinya sekarang?
Alhamdulillah, Pak, sekarang saya sudah sembuh.
Alhamdulillah. Maaf ya kemarin supir saya tabrak kamu.
Nggak apa-apa, Pak. Bapak juga udah baik sama saya dan keluarga saya.
Kita jadi berasa kayak satu keluarga.
Oh iya, ini kenalkan papa.
Selamat datang ke kantor saya, Pak.
Sepertinya saya pernah dengar suara kamu, tapi di mana ya?
Bapak ikut saya duduk dulu.
Kamu belum jawab pertanyaan saya.
Ya mungkin aja, Pak.
mungkin saja pak
Sampai lupa.
Saya sebenarnya punya hadiah buat Bapak.
Hadiah buat saya.
Iya Pak, tunggu sebentar.
Ada apa, Jo?
Ini loh Pak, orang ini gak sopan masuk-masuk rumah kita, Pak.
Lu juga jangan sembarangan deh. Harusnya kita tanya dulu maunya dia apa.
Iya, saya juga mau nanya baik-baik, Bos.
Tapi dia nyelonong aja, Bos, mau nyerobot gitu.
Sekarang mendingan Ibu jelasin deh sama bos saya nih.
Apa kepentingan Ibu ke sini?
Ya, Bu jelasin nih sama saya.
Ibu tahu nama saya dari mana?
Ibu siapa ya?
Kalau kamu sudah lupa sama ibu.
Penampilan ibu sekarang sudah berbeda.
Nggak seperti dulu lagi.
Ya Allah, Ibu.
Ya Allah, Ibu. Selamanya.
Malam kan Ibu, aku cari ibu ke mana-mana, tahu nggak ibu ke mana aja sih, Bu?
Dan kenapa penampilan ibu sekarang kayak gini?
Tapi sekarang ibu senang melihat kamu bisa berkumpul lagi sama keluarga kamu.
Ibu tahu dari mana?
Ibu tahu semuanya, Suf.
Ibu juga tahu.
Kalau suami ibu sudah meninggal.

gak ada penampilan ini sih
kau siapa suf
oh ibu tapi diri ngaw hasan
kamu kawan satu
kau banyak sulit
itu mi bimbing himbekku
Aku mau ke rumah.